Mengusung konsep zaman purbakala, sebuah tempat makan yang terletak di Kapanewon Ponjong, Kabupaten Gunung Kidul ini
Menawarkan sensasi menyantap makanan yang terbilang unik karena lokasinya berada di dalam goa.
Untuk menikmati santapan di dalam goa, pengunjung cukup merogoh kocek mulai dari 35.000 sampai 55.000 saja.
Sudah termasuk paket makanan yang lengkap, yakni sayur lombok ijo, lauk pauk, dan bebakaran anglo.
Selain bisa menikmati sensasi makan di dalam goa, pengunjung juga bisa berkeliling sekitar goa.
Melihat berbagai macam replika fosil makhluk purba, atau juga bisa berswafoto dengan latar replika fosil hewan dan manusia purba.
Unik aja sih selain apa kita bisa makan di dalam gua itu kan jarang banget ya ada di Jogja.
Terus juga dengan konsep mengambil tema zaman purba karena namanya Paleo.
Ini keren banget sih, nggak cuman wisata aja, di sini juga belajar ilmu sejarah ya.
Menurut pengelola restoran, pihaknya membuat konsep zaman purbakala.
Karena menurutnya, di Yogyakarta selama ini belum ada restoran atau warung makan yang berada di dalam goa.
Sehingga bisa menghadirkan sensasi tersendiri bagi pengunjung ketika menikmati santapan di dalam goa.
Berkonsep kearifan lokal yang serba bambu, kayu, dan rumput alang-alang.
Objek wisata kuliner yang berada di tepi sawah Kelurahan Murante, Kota Palopo, Sulawesi Selatan selalu ramai dikunjungi.
Di lokasi ini, Anda akan melihat sebuah tempat yang berada tepat di tepi sawah.
Dengan jajaran gazebo dari bambu dan kayu yang beratapkan rumput alang-alang yang berdiri di atas kolam besar yang berisi ribuan ikan.
Selain gazebo yang mengusung kearifan lokal,
Di tempat ini juga banyak terdapat spot-spot berfoto yang menarik seperti foto dengan berlatar belakang sawah, rakit bambu, dan masih banyak lainnya.
Di setiap akhir pekan, tempat ini akan menampilkan hiburan tradisional yang akan menambah suasana pedesaan lebih terasa.
Luar biasa karena ini yang pertama di Kota Palopo dengan konsep-konsep yang artistik.
Artistik yang di mana di sana sini.
Ada air yang sangat indah untuk dinikmati.
Rencananya tempat kuliner ini akan terus dikembangkan untuk menarik wisatawan agar berkunjung ke Kota Palopo.
Tim Liputan CNN Indonesia.